Ditangkap Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Riau.
Di Kecamatan Tanjung Mutiara, Kabupaten Agam, Sumatera Barat, Rabu siang.
Polisi telah menemukan cukup bukti keterlibatan perusahaan tersebut.
Dalam kasus pembakaran lahan di area konsesinya.
Di Desa Pangkalan Godai, Kabupaten Pelalawan, Riau, bulan Juli lalu.
Luas lahan yang terbakar mencapai 533 hektare.
Yang terdiri dari 333 hektare lahan kosong.
Dan 200 hektare lahan yang sudah ditanami kebun sawit.
FK langsung ditetapkan sebagai tersangka.
Untuk sementara kita tidak mengarahkan kepada siapa yang membakar atau apa, tidak.
Sama sekali tidak.
Kita mengambil sisi dari tanggung jawab dia selaku pejabat.
Saat ini polisi masih memeriksa tersangka.
Tidak tertutup kemungkinan akan ada tersangka baru dalam kasus ini.
Selain PT LIH,
Polda Riau saat ini juga sedang melakukan penyelidikan.
Terhadap sejumlah perusahaan lain yang diduga membakar lahan.
Zainul Ahsan Tanjung, Pekanbaru.